Tan, foto sana, Cindy-nya udah nungguin tuh.
Aduh.
Hari ini gue seneng banget.
Ternyata rencana gue.
Berjalan dengan lancar.
Sama geng serigala.
Ya. Kasian apanya gak apa-apa.
Lagian Babe udah sering.
Hiking waktu masih muda.
Duluan ya, Be.
ya udah mampus
Hah, dia tahu.
Udah wangi, udah gak bau.
Kamu kenapa, Adriana?
Bukan, ini udah siang banget.
Tante, kayaknya Boy udah keburu nembak Reva.
Aduh, gak bisa.
Gak boleh terjadi.
Papa bangun, bangun, bangun.
Papa bangun, Pa.
Bapak bangun.
Kamu gak lapar ya?
Siang tahu, Pa.
Oh, udah siang ya?
Maaf, Papa ketiduran.
Apaan lagi sih, Pa?
Mama mau ke mana?
Bukan urusan papa.
Soalnya papa udah ngunciin mama.
Ini mama pergi.
Jangan tanya-tanya.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Ini kan masih pagi.
Mama baru bangun.
Mama gak mau kali ini dilarang sama.
Pokoknya Mama nggak boleh pergi ke mana-mana.
Pokoknya mama udah gak peduli sama larangan papa.
Mama udah tekad banget.
Samperin si Boy.
Mama akan ajak pulang.
Karena mama gak suka kalau si Boy itu nyatain cintanya sama Reva tahu.
Mama tuh jangan over kayak gini dong.
Boy itu kan bukan anak kecil lagi.
Karena Boy bukan anak kecil lagi.
Kita sebagai orang tuanya harus bisa ngejagain Boy.
Supaya Boy itu jangan dapat pacar yang asal-asalan tahu.
Adriana paling suka justrunya tante itu.
Jadi justrunya kamu itu maksudnya Adriana yang cocok sama Boy.
Tapi thank you, Papa mertua.
Tuh kan, Papa ngeliat sendiri kan.
Adriana ini yang paling cocok buat Boy tahu.
Pokoknya kalau mama nggak mau dengerin papa, papa akan.
Mama udah gak peduli lagi ancaman papa.
Soalnya ancaman papa itu basi tau.
Belum diancam kok udah bilang basi.
Pokoknya mereka jangan diganggu lagi.
Bukan berarti tinggalin.
Gue harus lebih dulu sampai untuk kasih tahu Boy.
Emangnya mama lebih pintar?
Bapak bukan orang sini kan?
Seneng banget saya, Pak, bisa ketemu sama Bapak.
Bapak kenal sama Boy?
Ya kenal banget, Mbak.
Tuh anak baik bener.
Tapi ada masalah sedikit nih, Pak.
Mamanya Boy mau ke sini.
Sekarang udah lagi di jalan.
Kenapa jadi begitu, Pak?
Mamanya Boy ini agak-agak lebih sedikit.
Dia gak mau Boy itu hubungan sama Reva.
Dia pikir mereka ke sini tuh mau pacaran.
Ya kagak bakal pacaran, Pak.
Ada saya yang jagain.
Makasih ya, Pak.
Oh, saya ini Pak Karim, Pak.
Saya ini cuma tukang warung.
Di mana di situ Boy sama temen-temennya ngumpul gitu loh, Pak.
Saya ini ikut kemari ya buat bantu bantuin lah, Pak.
Ya sekalian jagain dia.
Ini kan pada muda-muda semuanya.
Terima kasih ya Pak Karim.
Tapi saya minta bantuan nih.
Kalau mamanya Boy datang ke sini.
Tolong tunjukin jalan yang salah.
Karena kalau sampai mamanya Boy ketemu sama Boy.
Bisa langsung diajak pulang dia.
Bisa ya, Pak?
Nah, udah datang tuh dia.
Saya ngumpet dulu, Pak.
Kok tempat perkemahan ini sepi banget sih, Pak?
Lagi pergi sama temen-temennya ke jalur hiking.
Ibu tunggu aja.
Sebentar lagi juga dia balik.
Nggak usah, nggak usah.
Kita nggak usah nunggu.
Bapak tolong tunjukin aja di mana tempat hikingnya.
Ibu jalan aja lurus ke situ.
Ntar juga ketemu, tahu.
Ya tau lah.
Pak, makasih ya.
Tapi ngomong-ngomong, yang ditunjukin jalan yang salah kan?
Ya salah, kan bapak yang suruh.
Kalau gitu sekarang jalan yang benar ke tempat hiking yang mana, Pak?
Oh, ini dari sini Bapak lurus aja nih, Pak.
Gak jauh dari sini.
Ada turunan, Bapak ikut.
Udah ketemu? Gak jauh.
Makasih ya, Pak.
Pak Karim, makasih.
Teman-teman, kita istirahat dulu ya.
Bebek, kita foto-foto di situ ini.

eh taruh dong
kok udah tinggal di camp
udah dulu sih
Foto juga yuk.
kamu pinjaman pengen lu dong
Gak modal banget.
Udah deh, Kal.
Sana, Cindy udah nunggu.
Iya.
aku udah lihat
aku udah lihat
Senyum dong.
Aduh.
Lu mau minum gak?
yang itu nih
Gue seneng banget. Ternyata.
aku udah lihat
Gue.
Dengan lancar.
Sama geng serigala.
Ya.
kamu lihat dulu
Sampai jumpa.
disininya ada yang nungguin tuh